Tak hanya buahnya yang nikmat dimakan, getah dari pohonnya ternyata juga dapat diolah menjadi hidangan penutup nan lezat yang dikenal dengan nama peach gum dessert.
Peach gum dessert sebenarnya merupakan Chinese dessert yang telah dikenal lama di daratan Tiongkok.
Namun di Jakarta, dessert ini baru mulai digandrungi di masa pandemi COVID-19 karena diyakini kaya akan manfaat.
Salah satunya meningkatkan sistem kekebalan tubuh.
Ialah Felicia, salah satu yang menjual peach gum dessert di Jakarta.
Usaha yang ia rintis dari rumahnya kini melayani pesanan sebanyak 50 hingga 100 cup dalam sehari.
Lihat-lihat kayaknya ada jenis makanan baru nih, dessert kan, namanya Peach Gum.
Saya cari tahu, saya coba, saya masak, terus saya kasih ke relasi saya, ke family saya.
Terus sama mereka diterima gitu, enak nih kayaknya. Ya udah saya kembangin.
Sebelum diolah, getah pohon persik akan tampak seperti batu kristal.
Agar dapat dikonsumsi, peach gum terlebih dahulu direndam semalaman dengan air matang hingga mengembang seperti jelly.
Dalam semangkuk peach gum dessert, selain getah pohon persik, juga ada bahan pelengkap lainnya seperti kacang teratai, kurma merah, goji berry, longan, winter melon, jamur salju, dan gula batu.
Yang masing-masing memiliki khasiatnya tersendiri.
Bahan-bahan ini didapat Felicia dari berbagai sumber, mulai dari bahan lokal hingga impor dari Malaysia dan Tiongkok.
Membuatnya sendiri cukup mudah. Semua bahan-bahan direbus, aduk perlahan hingga matang, dan didinginkan sebelum disajikan.
Dessert yang satu ini emang paling pas kalau dinikmati dengan keadaan dingin seperti yang satu ini.
Kalau rasa peach gumnya sendiri sih tahu.
Hanya ini ada rasa manis dari pelengkap dessertnya seperti dari kurma merahnya, kemudian juga dari longannya.
Tapi overall sih rasanya nggak terlalu manis, jadi pas banget dan pastinya seger banget.
Selain nikmat, peach gum juga digandrungi karena mengandung kolagen yang dipercaya baik untuk kulit.
Cuma yang berasa beda banget, dulu tuh aku jerawatan banget gitu.
Terus sekarang ya udah beda banget lah sama dulu gitu.
Mungkin dari efek kolagennya itu dan ya membersihkan dari dalam juga gitu kandungan-kandungan yang lain.
Menurut dokter yang juga ahli gizi komunitas, Tan Shot Yen, peach gum memang memiliki segudang manfaat.
Nah, peach gum ini memang kaya akan asam amino.
Jadi kalau kita mau lihat dari sudut pandang gizi, kaya dengan asam amino.
Nah, asam aminonya peach gum ini diselidiki ternyata mampu membuat kolagen.
Yang kalau seandainya kolagen kita terbentuk dengan baik, tentu saja istilahnya kalau orang orang Cina mengatakan kulitnya jadi manteng kinclong gitu loh.
Tetapi kalau seandainya peach gumnya cuma dimakan sekali-sekali karena harganya mahal kan barang impor yang ada gunanya juga.
Terkait dengan mitos peach gum tidak baik jika dikonsumsi oleh wanita hamil atau yang sedang menstruasi.
Tan Shot Yen menyebut jika belum ada penelitian yang dapat membuktikan mitos ini.
Namun, peach gum memang diketahui memiliki
Efek hipoglikemik yang dapat menurunkan gula darah pada manusia.
Sehingga timbul kepercayaan bahwa peach gum tak baik dikonsumsi pada saat usia kehamilan dini.
Asal diolah secara benar dan diiringi dengan pola makan yang baik, peach gum disebut oleh ahli gizi sebagai pilihan sehat dalam mengonsumsi dessert. Nabila Putri, Denny Irvan, Jakarta.